Saudara, Pengadilan Tipikor Jakarta pada hari ini kembali menggelar sidang kasus korupsi di Kementerian Pertanian.
Dengan terdakwa mantan Mentan Syahrul Yasin Limpo.
Di antaranya, 8 saksi yang akan diperiksa pada hari ini merupakan keluarga SYL.
Berdasarkan keterangan dari jubir KPK Ali Fikri, 8 saksi itu adalah istri SYL, Ayun Sri Harahap.
Anak SYL Kemal Redindo, dan cucu SYL Andi Tenri.
Bilang. Selain pihak keluarga, jaksa juga menghadirkan Wakil Bendahara Umum Partai Nasdem.
Yang juga merupakan staf khusus SYL saat menjabat sebagai Mentan Joice Triatman.
Kasus ini menjadi sorotan publik, saudara, usai terkuak fakta bahwa SYL meminta sejumlah fasilitas.
Hingga miliaran rupiah untuk kepentingan pribadi dan keluarganya.
Untuk memantau jalannya sidang kasus korupsi mantan Mentan SYL,
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Kompas TV, ada Masni Rahmawati di Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta.
Masni, selamat siang. Apakah pihak keluarga ini sudah terpantau hadir dan juga untuk bersaksi pada hari ini?
Untuk pantauan kami hingga siang hari ini masih belum terlihat dari keluarga Syahrul Yasin Limpo.
Atau mantan Menteri Pertanian ini masuk ke ruang sidang untuk bersaksi pada hari ini.
Namun dari pantauan kami tadi dari sekitar pukul 11 lewat, memang yang masuk ke dalam ruang sidang.
Merupakan saksi-saksi yang bersaksi pada pekan lalu.
Ada 8 saksi yang melanjutkan pemeriksaan saksi pada hari ini yang sebelumnya pada pekan lalu ini belum selesai untuk dimintai keterangannya.
Di antaranya yaitu adalah Kepala Badan Standarisasi Instrumen Pertanian di Kementerian Pertanian.
Kepala Bagian Umum Sekretariat Badan Penelitian dan Pengembangan Pertanian.
Kepala Biro Organisasi dan juga Kepala.
Staf Biro Umum dan Pengadaan yang juga merupakan staf khusus dari Menteri Pertanian.
Dan juga protokol Kementerian Pertanian.
Serta Ketua Tim Ketatausahaan, Sekjen, dan juga staf ahli dari Kementerian Pertanian.
Karena dari pekan lalu, dari pemeriksaan ke-8 saksi ini belum selesai.
Maka hari ini akan dilanjutkan untuk pemeriksaan.
Baik itu untuk terdakwa Syahrul Yassin Limpo.
Dua lainnya yaitu mantan Sekjen Kementerian Pertanian.
Kasdi Subagio dan juga Direktur Alat dan Mesin Pertanian.
Kementerian Pertanian Muhammad Hatta.
Tadi sekitar pukul 11 lewat 20 ini dari majelis hakim sudah memasuki ruang sidang.
Dan untuk saat ini persidangan masih dilanjutkan untuk pemeriksaan saksi.
Dan juga permintaan keterangan kepada saksi-saksi yang sebelumnya.
Pada minggu lalu ini belum selesai untuk diminta.
Baik, pemeriksaan lanjutan untuk terdakwa mantan Mentan SEL ini sudah dilakukan pada pukul 11.
Namun memang ada lanjutan untuk pemberian keterangan dari saksi-saksi lain.
Nah Masni, dari 8 saksi pada hari ini yang dihadirkan,
Tiga di antara ini kan merupakan keluarga Syahrul Limpo.
Apa kemudian yang digali dari keluarga ini?
Apakah aliran dana yang fantastis diterima oleh pihak keluarga?
Betul, untuk dari apa yang digali oleh majelis hakim.
Pada tiga keluarga, maksud kami pada tiga anggota keluarga dari Syahrul Yasin Limpo.
Yaitu istri, anak dan juga cucunya merupakan aliran dana yang sangat fantastis.
Yang diterima oleh keluarga Syahrul Yassin Limpo ini.
Di mana kita ketahui bahwa sebelumnya dari keterangan-keterangan saksi pada pemeriksaan saksi.
Sidang tindak pidana korupsi pada Syahrul Yassin Limpo atau SYL ini.
Banyak dari keterangan-keterangan saksi yang menjurus bahwa dari Syahrul.
Syahrul Yasin Limpo atau SLI ini meminta atau dari keluarganya ini memberikan semacam reimburse seperti itu.
Yang nilainya sangat fantastis, memang di atas puluhan juta bahkan sampai ratusan juta.
Dari istrinya sendiri ini mendapatkan uang, diduga mendapatkan uang 30 juta per bulan.
Di mana uang yang didapatkan ini berasal dari anggaran-anggaran dari Kementerian Pertanian.
Sebenarnya dari KPK juga menyebutkan.
Bahwa sebenarnya untuk hari ini akan juga diadakan pemeriksaan saksi.
Di mana pemeriksaan saksi ini merupakan 8 orang.
Yaitu 3 di antaranya merupakan keluarga dari SEL dan 5 di antaranya lagi.
Yaitu dari staf Biro Umum Kementerian, dari accounting dari Partai Nasdem.
Pengurus rumah pribadi Syahrul Yassin Limpo, juga honorer yang bekerja di Sekjen Kementerian Pertanian.
Dan memang sebelumnya pun sempat dibahas terus dan juga digali terus.
Bagaimana sebenarnya aliran dana yang ada di Kementerian Pertanian.
Dan sempat ada dari Partai Nasdem yang disebutkan di sepanjang persidangan.
Di mana sebelumnya dari 2 minggu sebelumnya untuk sidang pemeriksaan saksi.
Disebutkan bahwa ada yang bernama Joyce Triatman.
Di mana ini merupakan staf khusus Kementerian Pertanian dan juga sekaligus kader dari Partai Nasdem.
Diduga memang dari Joyce ini berkoordinasi dengan Sekjen Kementerian Pertanian.
Untuk mengumpulkan uang hingga 1,95 miliar atau hampir 2 miliar dan juga uang sebesar 850 juta.
Serta paket telur ini hingga 15 ton, di mana permintaan Jos ini melalui mantan Sekjen Kementerian Pertanian.
Yaitu Kasdi Subagio pada tahun 2000.
Dan dana ini memang diperoleh dari setiap paslon eselon 1 yang ada di Kementerian Pertanian.
Dan hampir dan terkumpul.
Namun pada uang yang terkumpul 850 juta ini.
Ada kwitansi Partai Nasdem di dalamnya.
Inilah yang terus digali oleh hakim pada persidangan.
Yang memang kita nantikan pada hari ini, yang dijadwalkan pada hari ini.
Untuk terus memeriksa Joyce Triatman.
Yang sekaligus merupakan anggota dari Partai Nasdem.
Di mana sebelumnya juga disebutkan bahwa uang 850 juta ini.
Uang pendaftaran bacalek dari SEL ini.
Dan sebelumnya pun dari Bendahara Umum Partai Nasdem.
Yaitu Ahmad Sahroni juga sudah diperiksa oleh KPK dan dimintai keterangan.
Dan memang memberikan keterangan bahwa adanya uang.
Itu disalurkan ke Partai Nasdem.
Itu ada dua kali 840 juta dan juga 40 juta yang diberikan kepada Nasdem.
Namun Ahmad Sahroni menyebutkan bahwa uang ini sudah dikembalikan kembali ke Syahrul Yassin Limpo.
Selain itu pun memang yang akan digali oleh hakim.
Soal mendalami aliran dana yang diterima oleh SEL dan keluarganya.
Di mana sebelumnya dari Kabag Umum Ditjen Perkebunan Kementerian Pertanian.
Sukim ini menyebutkan bahwa dirinya sempat dimintai oleh anak dari SEL.
Mengenai uang untuk renovasi rumah.
Ini diminta sebanyak 200 juta dengan rincian dua kwitansi.
Namun saat dimintai kepada Sukim.
Ini pun akan dimintai kepada pejabat-pejabat yang ada di dalam Kementerian Pertanian.
Namun tidak ada yang memberikan uang tersebut.
Akhirnya dari Sukim inilah memakai uang pribadinya diberikan kepada anak dari SEL.
Namun hingga saat ini mengaku bahwa uang tersebut pun belum dikembalikan oleh anak SL.
Selain itu yang digali pun selain kepada anak dan juga istrinya.
Yang di mana memang istrinya yang tadi sempat saya sebutkan bahwa.
Istrinya ini menerima uang 30 juta per bulan dari Kementerian Pertanian.
Ini pada tahun 2020 hingga tahun
2021 dan juga membeli tas mewah menggunakan anggaran dari Kementerian Pertanian.
Selain itu pun hakim juga akan mendalami bagaimana juga aliran uang yang sampai ke anak dan juga cucu SWL.
Di mana uang ini menggunakan uang kementerian juga.
Kementerian Pertanian untuk memesan tiket pesawat kelas bisnis.
Tentunya ini akan didalami juga oleh hakim.
Bagaimana sebenarnya, apakah benar dari uang tersebut digunakan untuk keperluan-keperluan pribadi?
Baik itu SEL maupun dari keluarganya.
Selain itu pun dari cucunya SYL.
Ini sempat juga ditransferkan uang 200 juta.
Dan ini dari anggaran-anggaran yang ada di Kementerian Pertanian juga.
Jika kita himpun bagaimana sebenarnya aliran uang.
Yang sampai dari, maksud kami aliran uang dari Kementerian Pertanian yang sampai ke Syahrul Yasin Limpo ini.
Yang pertama yaitu uang bulanan untuk istri dari SYL ini sebanyak 30 juta per bulan.
Pembelian tas mewah ini seharga pembelian tas mewah seharga 100 juta.
Dan juga skincare anak dan juga skincare istri dan juga cucu dari SL ini yang berkisar dari 17 hingga 50 juta.
Yang dimintai ke Biro Umum dan juga Pengadaan Kementerian Pertanian.
Serta uang 500 juta untuk membeli mobil untuk anak Syahrul Yasin Limpo seperti itu.
Dan juga biaya perawatan anak.
Renovasi kamar anak itu mencapai 200 juta.
Juga kado ulang tahun untuk cucu dari SYL ini sebesar 25 juta.
Sebenarnya untuk anak, istri dan juga dari cucu SYL ini memang tidak.
Boleh ini meminta untuk tidak menjadi saksi pada terdakwa SEL.
Namun karena dari keluarga SYL ini terjerat juga dan juga berkaitan dengan terdakwa-terdakwa lainnya.
Dua terdakwa lainnya yaitu Sekjen dan juga Muhammad Hatta.
Seperti itu, dari keluarga SEL ini anak, istri, dan cucunya tidak boleh menolak permintaan untuk menjadi saksi pada persidangan kali ini.
Keluarga SEL mulai dari anak, cucu, dan istri akan dipanggil.
Majelis Hakim terkait pemeriksaan lanjutan mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Terima kasih Mas Ramawati yang melaporkan langsung dari PN Tipikor Jakarta.